Produser lapangan CNN Indonesia Natya Shina saat ini di jalur tol Brebes Timur.
Kita akan pantau bagaimana kondisi di sana.
Natia, ini sepertinya tampak terjadi kepadatan lalu lintas di sana.
Seperti apa kemacetan yang terjadi di exit tol Brebes ini?
Memang betul sekali di Kabupaten Brebes Timur ini sudah terjadi antrian kendaraan.
Sepanjang 17 km dari ruas jalan tol Brebes Timur hingga pertigaan Banjar Anyar.
Dan bisa saya informasikan juga jumlah kendaraan, total jumlah kendaraan yang melintas.
Sejak pukul 7 hingga siang ini tercatat kurang lebih sekitar 5.000 hingga 6.000 kendaraan.
Namun walaupun padat, walaupun juga terjadi penumpukan kendaraan di sini,
Arus lalu lintas bagi pemudik yang menggunakan jalan tol ini jauh lebih baik.
Jalur Pantura.
Karena kemarin salah satu tim kami mengalami sendiri bahwa arus lalu lintas di Pantura.
Begitu padat dan perjalanan dari Cirebon, Palimanan menuju Tegal bisa mencapai 10 hingga 15 jam.
Dan di Jawa Tengah sendiri, khususnya di Brebes Timur, telah diberlakukan juga kontraflow.
Dan juga buka tutup jalan untuk mengantisipasi kemacetan.
Jalur tol Brebes Timur saat ini masih lebih baik dibandingkan dengan Pantura.
Sampai kapan nanti ini diprediksi akan terjadi kepadatan yang cukup panjang?
Reinhard, betul sekali.
Memang hari ini adalah puncak dari arus mudik.
Oleh karena itu sejak kemarin malam hingga hari ini lonjakan pemudik terus bertambah dan terus terjadi.
Dan dari tempat saya berdiri sekarang ini, Reinhard, ini adalah pertigaan Banjar Anyar.
Di mana di sini adalah pusat dari pergerakan arus lalu lintas.
Jadi saya bisa memantau dengan jelas bagaimana pergerakan lalu lintas dari arah Jakarta.
Menuju Jawa Tengah dari arah Jakarta tentunya yang keluar dari gerbang tol Brebes Timur.
Kemudian juga dari jalur Pantura dan sebaiknya dari Tegal menuju Jawa Barat.
Dan di sini walaupun sudah terjadi kepadatan sejak kemarin.
Namun pihak keamanan dan juga petugas lalu lintas di sini cukup bisa dibilang cukup gesit.
Untuk memberlakukan kontraflow dan juga buka tutup jalan.
Jadi setiap menit Reinhardt di sini ada buka tutup jalan.
Jadi secara bergantian kendaraan bisa melaju.
Seperti misalkan kendaraan yang berasal dari tol.
Menuju Jawa Tengah ditutup jalurnya. Oleh karena itu kendaraan yang di jalur Pantura bisa melaju.
Begitu juga dengan kendaraan yang berasal dari Tegal menuju Jawa Barat.
Dan begitu pula sebaliknya apabila jalur di Pantura ditutup.
Kendaraan yang berasal dari tol bisa melaju dengan lancar.
Dan juga saya dapat informasikan Reinhardt.
Bagi pemudik yang memang ingin melewati jalur utara.
Apabila Anda dan ataupun apabila Anda sekarang sedang melewati jalur utara.
Anda harus mengetahui informasi terupdate mengenai lalu lintas tentunya untuk menghindari kemacetan.
Anda akan melewati Jawa Tengah.
Di sini ada sebuah website yang memang disediakan oleh Dishub Jateng.
Dinas Perhubungan Jateng, yaitu mampirjateng.com.
Di mana Anda di sana bisa melihat dan mengetahui pergerakan arus.
Jalur mana saja lancar dan jalur manakah saja yang padat.
Jadi dengan mengetahui pergerakan lalu lintas tersebut.
Anda juga bisa mengkombinasikan dengan cermat dan dengan begitu bijaksana jalur-jalur yang Anda pilih.
Jadi apabila Anda melewati tol, Anda serta-merta tidak harus menggunakan tol.
Sampai pada tujuan.
Jadi apabila Anda tahu tol saat ini lenggang, Anda bisa menggunakan tol.
Tapi Anda juga bisa berpindah ke jalur Pantura ketika di jalur Pantura lenggang.
Baik, terima kasih Natia Shina.
Ini tampaknya kontraflow dan juga pemberlakuan satu arah.
Masih dapat dikatakan efektif di tol Brebes Timur.
Terima kasih Natya Sina langsung dari Brebes.
Dan demikian Gomudik CNN Indonesia.
Kami akan terus pantau bagaimana arus mudik di tahun 2016 ini bersama dengan Gomudik CNN Indonesia.
Saya Reinhard Sirait.